Kok lu pede banget gue bakal mau pergi sama lo?
Ya siapa tau aja lu pengen liat gue dibabak belurin sama orang gitu.
Ya gak gitu juga, keles.
Tapi gue cuma kasian aja kan.
Gue kan orangnya baik hati.
Ya, jadi gitu deh.
Ya udah gak apa-apa.
Tapi gue minta upah dari lo.
Oh, jadi sebenarnya dari tadi itu lo mau minta upah.
dosa dia gak ada
Di kosannya nggak ada. Dari tadi pagi teleponin nggak aktif.
Ke mana sih tuh anak?
Dia di kelas ada nggak?
Tadinya gue pikir dia sakit atau telat bangun.
Eh, totonya di kosannya juga nggak ada.
Duh, gue cuma takut Haikal kenapa-napa.
Ya udahlah, kita cari tempat lain aja yuk.
Sabrina, ini gue udah bawa saksinya. Boy.
Jadi temen lu ini bisa jelasin soal motor yang gak jelas itu?
Jadi lu bisa jelasin ke gue, gimana motor Reva itu bisa jatuh ke dalam jurang?
Waktu itu emang cuman gue yang ngeliat motor Reva jatuh di jurang.
Karena awalnya gue lagi kejar-kejaran sama dia.

Tapi Reva beruntung banget.
Bukan dia yang masuk ke jurang.
Mau ngejar motor trail gitu?
Di jalanan tanah kayak gini.
Dasar ya, nekat juga lo.
Untung bukan lo yang ke jurang.
Jadi sekarang semua udah jelas kan?
Gue udah bawa bukti yang benar.
Berarti motor gue bisa balik dong.
Waduh, Boy bisa kenalin motor gue gak ya?
Dan Reva pun pasti tahu yang mana motornya.
Boy masih inget gak ya?
Mana motor gue udah banyak diubah lagi.
Gue udah punya cukup bukti kan?
Buktinya aja Boy bisa tahu motor gue yang mana.
Jadi sekarang gue mau ngambil motor gue lagi.
Emang lo udah nunjukin mana motor Reva?
Tapi itu motor udah gue beli, udah gue korek mesinnya.
Maka dari itu lo harus bayar 50 juta.
Jadi gue harus ganti 50 juta.
Iya, kondisinya udah beda kan sekarang.
Gue sih bisa aja, tapi nggak bisa sekarang.
Oke, tapi motor nggak boleh dibawa dulu sebelum lo ganti rugi semuanya.
Reva sama Boy temenan apa pacaran ya?
Lo demen ya sama si Boy?
Udah, udahlah. Latihan kita selesai.
Gue pengen nyari anak-anak warrior.
Yaudah kalau gitu, biar gue jalan sama anak-anak aja, oke?
ya udah terus kita lanjut
Maksud lo apaan sih, Boy, sebenarnya?
Kalau lo mau ngajak gue berhenti, ya jangan mepetin motor gue kayak gitu dong.
Rev, sebenarnya gue pengen ngajak lo nonton gue tanding.
Soalnya gue ikutan.
Kok lu pede banget gue bakal mau pergi sama lo?
Ya siapa tau aja lu pengen liat gue dibabak belurin sama orang gitu.
Ya gak gitu juga, keles.
Gue cuma kasian aja kan.
Gue kan orangnya baik hati.
Ya, jadi gitu deh.
Ya udah gak apa-apa.
Tapi gue minta upah dari lo.
Jadi sebenarnya dari tadi itu lo mau minta upah.
Gue ada kok uangnya sekarang.
Gue gak mau dibayar pakai uang.
Siapa juga yang mau.
Dinner sama lo.
Gak mau ah gue.
Kalau gitu nanti gue bakalan minta terus upahnya dari lo.
Yaudahlah, gue bayar aja deh pakai uang.
Aduh, Reva, gue tuh gak mau dibayar.
Reva, emangnya gue semurah itu apa?
Lu mau bayar gue pakai.
Menurut gue lebih berharga kalau gue bisa dinner sama lo.
Tuh, mulai kan?
Lo mulai keluarin jurus gombal lo lagi.
Gombal apaan sih orang?
Gombal kok. Nggak. Gue gak mau denger lagi.
Lo takut jatuh cinta ya sama gue?
Bukannya lu udah jatuh cinta sama gue?
Yaudah, yaudah.
Ya.
ya udah yaudah
ya udah yaudah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
ya udah yaudah
ya udah yaudah
Aku.